Gue jadinya main fisik lagi. Lu kalau nggak kayak gitu gue nggak main fisik. Sorry botol kecap, gue jadi nggak enak kan. Ah.
Tenang aja.
Thank you.
Apa sih? Kelebihan gula ya lo? Gitu dong romantis. Gak romantis-romantisnya. Saya tau gak sih ini ada mobil di sebelah.
Lo keterlaluan banget sih ngerjain Aldino kayak gitu.
Sampai nyuri kunci mobil segala pula.
Aduh, kerupuk kulit.
Gue tuh gak sejahat itu.
Gue emang beneran nemu kuncinya dinosaurus itu ya di bawah di jalanan.
Udah gue ambil.
Gua nggak bohong, kerupuk kulit.
Lagian pelan banget sih bawa motor kayak keong tau gak? Aduh.
Gua kenceng salah, gua pelan salah.
Gak usah, pelan-pelan mendingan.
Ya udah, pelan-pelan.
Kecap bisa minggir dulu gak ada telpon.
Ya udah matiin aja lah.
Jangan gitu dong, ayolah bentar doang.
Eh, bentar, bentar, bentar.
Ntar kenapa lagi?
Eh, sopan banget sih dimatiin.
Lu matiin HP gue kenapa, botol kecap?
Lo kurang kerjaan tuh gimana sih?
Botol kecap, kalau gue dipecat sama Madam Pretty gimana?
Udah lu tenang aja lu.
Tuh kenapa sih takut banget dipecat sama Madam Pretty?
Nih ya, kalau memang benar kebukti Madam Pretty itu adalah tantenya Aldino.
Udah lu tenang aja.
Lu tuh gak bakalan dipecat karena gak akan dikasih, gak akan dibolehin sama Aldinosaurus itu.
Coba lu ingat-ingat berapa kali lu cabut bolos sama gue.
Gak ada tuh lu dipecat.
Botol kecap, tapi kita belum ada bukti kalau Madam Pretty dan Aldino itu satu keluarga.
Maksudnya kayak ada hubungan keluarga gitu loh.
Ya udah itu nanti aja kita buktiin ya.
Sekarang ada hal yang lebih penting.
Ingat kan tugas dari Pak Togar?
Ya kan jangan bawa nyokap gue juga dong, botol kecap.
Iya, kerupuk kulit, gue minta maaf. Abis terpaksa.
Tadi kan ada Aldinosaurus, nggak mungkin dong gue ngomong jujur.
Ini nyelidikin Arin. Nggak mungkin lah.
Lu mau keganggu sama dinosaurus, ntar?
Balikin dulu HP gue.
Gua sita dulu, pokoknya lu harus ikut gua.
Mau ke mana lagi sih?
Botol kecap, lu mau bawa gue ke mana?
Seriusan dikit gak sih?
Pasti udah deg-degan ya?
Udah deg-deg ser gitu ya.
Mau gua ajakin ke.
Tahu ah. Nggak ada. Serius dikit.
Padahal gue cuma bercanda.
Mau ngapain nih?
Oh, mau ke KUA sekarang?
Kecapi seriusan dikit.
Pokoknya ikut aja.
Gue jadinya main fisik lagi.
Lu kalau nggak kayak gitu.
Gue gak main fisik.
Gue jadi gak enak kan.
Ini teh sate ya, Mbak.
Kok dibungkus sih, Bang?
Saya kan mau makan di sini.
Perempuan itu tidak boleh makan di jalan-jalan.
Apalagi ini udah lem-lem begini.
Bang, saya udah lapar banget.
saya mau makan di sini
Eh, tidak bisa.
Sekarang Mbak harus minggir.
Saya harus mau.
Pulang.
Tidak, Mbak.
Saya mau balik, Mbak.
Mae, ini bahaya sekali kalau sampai ketahuan nih.
Ngeselin banget sih tukang sate.
Nadif sama Farel sibuk ngejar-ngejar Riva.
Malah ngedeketin Michelle.
Anak IPS tuh ya kalau udah di luar sekolah.
Pada gak asik tau gak?
Kan ada kita.
Terpaksa ini gue nongkrong sama kalian berdua.
Berasa belanja dong gue.
Ogah ah.
Mana yang saudara?
Padahal mau kan?
Gue lemparin nih kalian.
Itu kan Rara sama Kak Vero.
Kamu suka sama suasana tempatnya.
Silahkan kakak, mau pesan apa?
Kamu mau pesen apa?
Kebetulan semua makanan di sini semuanya enak-enak.
Aku yakin kamu suka semua menu di sini.
Ah, aku rekaman.
Banget sama es kopi ini.
Aku pesen es kopi sama ini ya.
Kalau aja yang di depan gue sekarang Opa Davin.
Pasti momen ini bakal jadi romantis banget.
Sayangnya yang di depan gue Vero.
rasanya gak nyaman
Gak nyaman banget deh.
Tapi gue juga gak enak kalau ngehindarin dia terus.
Rara sama Kak Vero pasti pacaran.
Gue harus cepet-cepet kasih tahu Davin biar Davin gak mikirin Rara lagi.
Fix. Gue langsung kirim ke Davin.
Kalau kayak gini, kasihan juga ya si David.
Ya masih mending ketahuannya sekarang lah.
Daripada udah kelamaan bucin sama Rara.
ob enam puluh empat yang jelas jelas udah punya pacar lagi
Masih gitu aja gak bisa.
Tumben banget ngechat gue.
Ini alasan Rara kekeh gak mau balikan sama gue.
Ternyata dia lagi PDKT sama Vero.
Rara diem diem udah pacaran sama Vero.
Halo Ni, lo tau nggak Rara ada di mana?
Si Rara lagi di Cafe Violet.
Kebetulan gue sama si kembar lagi nongkrong nih di sini.
Aku harus samperin Rara sekarang.